Partai Demokrat menolak dikaitkan dengan ambruknya Jiwasraya.
Demokrat juga menolak jika SBY disebut baper penyelesaian.
Kasus Jiwasraya merugikan negara 13,7 triliun rupiah ini per hari ini juga bertambah.
Lebih dari itu, masih terhenti di 5 orang tersangka.
Banyak yang menilai para tersangka ini bukan pelaku utama.
Di saat yang sama kita lihat ada juga yang ramai terkait dengan Harun Masiku.
Ada kader Demokrat yang menyatakan bahwa sebenarnya yang dipecat bukanlah.
Atau yang digeser, yang dicopot bukanlah Roni Sompi.
Tapi justru Menteri Hukum dan HAM.
Kita bahas malam ini bersama dalam Indonesia Sepekan.
Ada Pak Syarif Hasan, Wakil Ketua Umum Partai Demokrat.
Pak Syarif, selamat malam.
selamat malam mbak
Baik, sehat sehat. Terima kasih sudah hadir.
Dan juga ada Mas Nyarwi Ahmad, analis komunikasi dan marketing politik Universitas Gadjah Mada.
Mas Nyarwi, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Biasanya suka nakal dan bandel ini Mas Nyarwi.
Mungkin kita bisa gali pada malam hari ini.
Pak Syarif, tapi saya penasaran sebenarnya.
Yang dikejar Demokrat sekarang masih ramai terus soal Jiwasraya.
Ada yang dikejar masih fokusnya harus ini bentuknya pansus.
Memang itu goalnya?
Ini kerugian uang rakyat itu kan 13,6 triliun.
Which is itu sangat luar biasa jumlahnya.
Nah, yang kedua, kalau dibandingkan dengan Century misalkan.
Yang 6,7 triliun yang dilakukan dengan.
Kan menjadi pertanyaan.
Kenapa yang dengan nilai yang jumlah sebesar ini?
Ya, lebih dari dua kali.
Kok masa dengan panja?
Kan persoalannya begitu.
Kalau ingin mengungkapkan secara transparan kepada masyarakat.
Yang merupakan pertanggungan jawab daripada semuanya ini.
Supaya tidak ada fitnah.
Itu kan lebih bagus dengan pansus.
Karena level daripada kekuatan daripada hak anggota DPR itu angket yang paling tinggi.
Kalau panja itu yang kedua dari yang paling rendah di bawah.
Yang paling rendah itu kan hak menyatakan hak untuk bertanya.
Nah, kalau hak bertanya itu dijawab atau tidak dijawab itu tidak jadi masalah.
Nah, kalau panja itu ada hal yang.
Tidak transparan di situ.
Panja itu tidak memiliki hak untuk rapat kerja.
Kalau ingin memanggil seseorang.
Dan orang itu tidak mau datang.
Yang nggak ada konsekuensinya.
Bisa dilakukan seperti kemarin.
Itu selalu tertutup.
Nah, kalau tertutup.
Ya tidak transparan.
Pansus, angket dan sebagainya.
Kalau orang itu dipanggil dan tidak datang.
Maka ada konsekuensi hukum di situ.
Dan yang kedua, sebelum ditanya.
Itu mengucapkan sumpah dulu.
Jadi tidak akan mungkin ada kebohongan di situ.
Tetapi kalau panja.
Semuanya bebas dari itu.
Bahkan bisa dilakukan secara tertutup.
Bahkan bisa dilakukan secara tertutup.
Harus terbuka.
Kenapa harus terbuka?
Ya harus transparan.
Nah, justru itulah.
Kalau ingin kasus ini terbuka secara transparan.
Yang merupakan pertanggungan jawab uang rakyat kepada rakyat, uang rakyat kepada rakyat.
Ya kita harus lakukan dengan panja.
Dengan posisi seperti sekarang.
Undang-Undang MD 3 di pasal.

Ayat 1 menyatakan bahwa memang harus diusulkan minimal 25 orang.
Dan minimal satu fraksi.
Jadi kalau harus dua fraksi.
Tetapi kalau dua fraksi kami masih.
Masih firm ya.
Bahwa ada fraksi yang lain yang bisa mendukung.
Dengan 25 orang juga kami bisa lakukan.
Tetapi kami juga yakin.
Kami juga sedikit khawatir.
Kalau dibawa ke paripurna.
Ini akan kandas.
Tetapi itulah perjuangan.
Apa pun yang perjuangan itu harus kami lakukan.
Supaya rakyat tahu bahwa kami menginginkan agar penyelesaian kasus Jiwasraya ini.
Betul-betul dilakukan secara transparan.
Yang merupakan pertanggungan jawab uang rakyat kepada rakyat.
Saya pikir itu lebih bagus.
Sebenarnya ini menarik ya, Mas Nyarwi.
Karena bagaimanapun kan nama sebenarnya tidak menyinggung spesifik nama SBY.
Tapi disebutkan di situ tahun.
Mulai mengalami kesalahan kelola.
Sejak tahun di mana Pak SBY pada saat itu pemerintah.
Tapi kemudian sekarang yang mengejar untuk dibuka pansus justru Partai Demokrat.
Jadi apakah ada apa ya?
Atau yang dilakukan oleh Pak Jokowi dan temannya atau pembantunya.
Menteri-menterinya atau bagaimana?
Apa yang terjadi sekarang ini?
Saya melihat tidak ada ya kesalahan statement.
Pak SBY pun saya lihat juga.
Yang dianukan bukan pada pemerintahan saya.
Tapi masa lalu disebut begitu ya.
Jadi Pak SBY saya lihat tidak menempatkan itu.
Dan saya lihat Pak Jokowi juga tidak menyerang secara langsung.
Istilahnya ya kelemahan itu pada era pemerintahan Pak SBY.
Tapi terjadi pada tahun gitu.
Dan itu pun kondisinya sebagai penyebab.
Artinya dalam proses komunikasi politik.
Kedua beliau ini terlalu santun.
Ini gaya komunikasi politik elit kita ya.
Tapi begini, Putri.
Saya mau memetik pelajaran ya.
Apa yang bisa kita petik di konteks Jiwasraya?
Dan apa ya, kenapa Pak SBY misalnya punya argumen seperti itu.
Come up dengan klarifikasi.
Saya melihat begini, ada.
Ada bahaya memang yang perlu kita waspadai gitu ya.
Yang pertama dan dua, semuanya terkait skandal finansial.
Tadi Pak apa sudah.
Pak Sarip sudah menyampaikan soal senturi misalnya.
Pelajaran tahun senturi.
Bagaimana Senturi itu juga mau tidak mau harus diakui ada kerugian negara.
Di mana bailout kan.
Harus mengeluarkan duit sekitar 6,7 triliun kalau tidak salah seperti itu.
Nah, sekarang apakah kita akan mengalami kesalahan atau apa istilahnya?
Hal yang buruk buruk terus gitu.
Nah, saya lihat begini.
Hal yang mendasar, walaupun kita sudah punya namanya OJK.
Otoritas Jasa Keuangan ya.
Dan ada undang undang yang mengatur ya.
Kalau dulu kan ada undang undang pasar modal.
Undang Nomor 5 tahun apa.
95. Kemudian ada undang-undang yang terbaru dari OJK kan.
Sebenarnya kan yang diatur di situ masih disebutkan.
Di situ OJK itu kan otoritas jasa keuangan.
Padahal yang di luar atau luput dari perhatian banyak kita.
Itu adalah regulasi yang mengatur perilaku sektor finansial.
Yang saya maksudkan kira-kira begini.
Di Undang Undang OJK juga disebutkan.
Yang pertama perbankan itu sendiri.
Yang kedua termasuk salah satunya adalah asuransi.
Di situ pasar modal yang kedua.
Nah, di situ disebutkan jasa.
Ya, artinya aktivitas mereka melakukan aktivitas jasa finansial.
Tetapi kan yang ada di mana istilahnya yang tidak sepenuhnya bisa dikontrol.
Itu adalah regulasi di sektor finansial.
Yang saya lihat perilaku ini.
Itu mungkin dugaan saya Pak Sarif juga.
Elit elit tidak sepenuhnya bisa mendapatkan data itu secara transparan.
Misalnya potensi bukan hanya risiko di dalam apa namanya risk taking ya.
Di dalam proses penggunaan atau pengelolaan ya.
Dari jasa keuangan.
Tetapi juga perilaku perilaku yang dalam tanda petik membahayakan stabilitas sektor finansial kita.
Contohnya misalnya dugaan pada Jiwasraya.
Satunya itu kan bahasa kasarnya penggorengan saham.
Atau permainan ya.
Situ. Nah.
Ini kan saya lihat elit politik itu selalu terlambat.
Para pengambil kebijakan itu juga selalu terlambat.
Kita ini demokrasi sudah tersedia mekanismenya.
Presiden juga punya kekuasaan eksekutif.
Tetapi siapa yang mengendalikan sektor keuangan?
Siapa yang menjalankan ini semua?
Saya yakin tidak semuanya elit elit kita itu punya akses yang sifatnya akurat.
Langsung dan detail terhadap aktivitas aktivitas yang terjadi di sektor finansial.
Padahal kita tahu pelajaran 2008 sektor krisis global itu mulanya dari sektor finansial.
Itu risk taking ya.
Di Indonesia memang kita belum sepenuhnya tergantung ke sana.
Tetapi menurut saya kredibilitas ya kemampuan negara.
Negara bisa dirugikan terus dengan bailout bailout seperti ini.
Ketika sektor finansial tidak bisa sepenuhnya, pasar ini, pasar keuangan ini tidak sepenuhnya bisa di-manage apakah secara detail.
Nah, dampaknya apa? Selalu kena ini apa istilahnya harus menjadi pemadam kebakaran.
Kementerian Keuangan juga akhirnya harus turun tangan.
Kementerian BUMN bisa dalam tanda petik ada pemikiran misalnya kritik atau kecurigaan dan lain lain.
Dan ini menurut saya jangan menunggu untuk pasif, tapi harus aktif.
Jadi otoritas jasa keuangan regulasi kalau perlu direvisi itu undang undang.
Yang lembaga status itu bukan hanya otoritas jasa keuangan, tapi otoritas jasa dan pasar keuangan itu sendiri.
Kenapa? Mekanismenya harus diatur.
Nah, yang menarik ini ada informasi yang terbaru saya ambil dari tempo.co per hari ini.
Jadi ada protes dari tersangka yang ditetapkan oleh Kejaksaan Agung, yaitu Benny Cokro.
Ada dua poin.
Yang poin pertama ia menulis ada puluhan manajer investasi, artinya ada puluhan dan ratusan jenis saham yang bikin rugi, kenapa tidak semua ditangkap?
Itu poin pertama.
Poin kedua yang menarik ini, Pak Syarif.
Saham Hanson yang ada di manajer investasi milik Jiwasraya beli dari siapa?
Mudah kok dicari, kalau ketemu penjualnya jadi jelas.
Ingat loh, MYRX kode saham Hansen itu adalah TBK.
Ada lebih dari 8.000 pemegang saham.
Kalau misalnya sekarang tersangka sudah menyampaikan hal seperti ini, Pak Syarif.
Jangan-jangan nanti bisa ditawari atau menawarkan diri menjadi apa?
Justice collaborator untuk bisa membuka yang lebih jelas atau bagaimana Pak?
Syarif? Ya, saya pikir itu lebih bagus.
Justru Partai Demokrat itu menginginkan agar semuanya dibuka secara utuh.
Supaya kelihatan siapa yang berbuat apa.
Siapa yang menggoreng si apa.
Dan siapa yang menggoreng, siapa yang mengambil profit dalam di sini.
Dan bahkan kalau perlu juga itu kalau dengan pansus itu arah apa ke mana uangnya itu bisa dikejar.
Itu bisa.
Dikejar sampai ke situ.
Dan kalau hanya panja, saya yakin tidak akan mungkin terjadi itu.
Tapi kan kalau misalnya pansus, akankah itu begini?
Kan incarannya nanti incaran politik.
Ya, saya pikir tidak. Dengan
Kalau dengan pansus itu semuanya bisa digali.
Dan itu penggaliannya sangat luar biasa.
Dan itu akan di trace back sampai sekecil-kecilnya.
Dan yang membuat, sekali lagi saya katakan tadi, yang membuat.
Yang membuat pansus itu akan lebih substansi, lebih bisa sampai kepada akar akarnya itu karena payung hukumnya jelas.
Kalau dengan panja hanya cukup sampai di situ saja.
Yang penting katanya, saya tidak tahu pasti.
Katanya yang penting bagaimana mengatasi persoalan.
Yang penting adalah penyebabnya siapa.
Transparansinya ini uang rakyat.
Bahkan lebih dari 13,7 triliun.
Bukan hanya 13,7 triliun.
Nah, saya pikir kalau dengan kasus seperti begini.
Saya pikir tidak akan selesai dalam secara utuh.
Ada beberapa hipotesa mengatakan kalau dengan pansus itu akan gaduh dan sebagainya.
Saya pikir tidak.
Karena pengalaman kami 10 tahun di pemerintahan SB.
Begitu banyak pansus dan angket ada empat ya.
Mulai dari BBM.
Mulai dari BBM, haji.
Kemudian Sidoarjo, Lumpur dan sebagainya.
Itu dengan angket.
Dan itu tidak ada masalah.
Jadi tidak akan mengganggu pasar.
Karena ini betul-betul murni kriminal.
Kalau menurut Anda?
Saya kira begini.
Memang istilah pansus itu bagi banyak politisi menakutkan.
Karena pintu ini bisa ke mana mana.
Tetapi saya setuju dengan pendapat.
tetapi saya setuju dengan pendapat pak sari
Sekarang fokus orientasinya ke mana?
Kalau pansus dimaksudkan untuk melihat akar masalah.
Membongkar setransparan mungkin.
Ini malah positif.
Tidak diarahkan ke misalnya hal yang terlalu jauh.
Kalau misalnya ke sana.
Ada poin yang penting di sana.
Jangan-jangan juga Pak Sarif.
Tidak hanya masyarakat kita yang tertipu dengan skema Ponzi di kemarin.
Banyak kasus juga.
Politisi kita juga belum sepenuhnya punya kemampuan literasi finansial yang bagus.
Terkait dengan sektor finansial ini.
Dan pasar finansial.
Ada banyak layer yang di sana pemain.
Termasuk di dalamnya.
Dan ini menurut saya.
Para politisi itu perlu tahu dan mengerti celah-celah di mana permainan jahat dalam tanda.
Itu bisa terjadi.
Yang bahaya adalah distrust ke lembaga pemerintah.
Ke DPR juga.
Distrust ke pemerintah juga.
Ini kan semua distrust ke lembaga demokrasi.
Kalau misalnya pemain pemain ini.
Misalnya terus bermain di ruang, mohon maaf, ruang gelap misalnya.
Dan itu selalu ujungnya dilempar.
Kasusnya ke politisi.
Dan politisi dianggap tidak kredibel.
Tidak mampu menyelesaikan ini.
Trust masyarakat ke politisi rendah.
Ke partai politik bisa berkurang.
Kalau pemerintah berkurang.
Yang buat masalah ini siapa sebenarnya?
Tapi yang kemudian keterima.
Itu harus dibuka.
Siapa yang mengambil profit taking di sini.
Ya, mesti masyarakat harus lebih.
Sekarang kita jeda dulu.
Nah, sepekan terakhir ini.
Selain ramai soal Jiwasraya.
Kita juga disita oleh perhatian terkait Harun Masiku.
Ketika imigrasi kemudian mengakui bahwa Harun Masiku sudah kembali ke Indonesia.
Menteri Hukum dan HAM kemudian mencopot Dirjen Imigrasi Roni Sompi.
Membahasnya setelah jeda.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami membahas Indonesia Sepekan.
Salah satunya yang menyita perhatian adalah ketika Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly mencopot Dirjen Imigrasi Roni Sompi.
Ini terkait dengan pernyataan keberadaan Harun Masiku.
Kita tahu ada informasi yang berbeda.
Kemudian sempat diungkap oleh salah satu media yaitu Tempo bahwa Harun Masiku sudah kembali.
Saya ke Pak Syarif.
Pak Syarif, ini ada paling tidak ada satu politisi Demokrat yang beberapa kali nge-tweet Mas Roy Suryo.
Soal keberadaan Harun Masiku yang mengatakan sebenarnya ini gampang.
Dan juga mengatakan semestinya tidak ada pejabat imigrasi yang seharusnya dicopot.
Sebenarnya bagaimana sih posisi Partai Demokrat soal ini?
Ya, sebenarnya Sejak dari awal kasus menjadi pertanyaan bagi kami ya.
Karena Kementerian Hukum dan HAM ini sudah memiliki teknologi untuk mengontrol orang-orang keluar masuk Indonesia.
Yang kedua, sekarang kalau sampai keberadaannya saja kapan masuk dan keluarnya itu dispute.
Ini kan menjadi pertanyaan masyarakat.
Jadi ambil.
Negara yang sebesar ini dengan sisi teknologi yang sudah dimiliki, kok masih terjadi dispute.
Jadi lagi-lagi ya kalau menurut saya ya tentunya yang paling bertanggung jawab adalah pimpinannya.
Nah, yang kedua, saya juga heran, kami juga heran.
Saya pikir seluruh rakyat Indonesia heran.
Seorang Harun Masiku sekarang dinyatakan belum bisa terungkap di mana dan ada di Indonesia.
Kalau boleh secara saya katakan ada di Jakarta.
Tidak terdeteksi itu saya pikir di luar akal sehat.
Karena di sini ada beberapa institusi yang terlibat.
KPK, Kementerian Hukum dan HAM, kemudian kepolisian.
Jangan lupa kepolisian itu memiliki alat deteksi yang paling canggih.
Nah, saya pikir dengan hanya kasus seorang ini, seorang Harun.
Kita tidak terdeteksi.
Bagaimana dengan pelaku teroris?
Bagaimana dengan pelaku pelaku kejahatan yang lainnya?
Saya pikir cukup kita mengharapkan tolong selesaikanlah ya.
Selesaikan secepatnya ya.
Kalau bisa ditangkap secepatnya.
Ya supaya ini clear.
Jadi kami juga tidak apa, agak sedikit bertanya terus terang.
Saja dengan kemampuan anggaran yang sudah kita keluarkan untuk membeli peralatan teknologi yang ada di instansi instansi yang terkait.
Itu luar biasa.
Dan kepolisian itu memiliki alat canggih teknologi yang bisa memonitor orang orang dan sebagainya.
Jadi saya pikir nggak masuk akal sehat kalau sampai tidak terdeteksi.
Saya pikir mulai besok kalau bisa langsung ketangkap selesai.
Ketangkap udah selesai.
Ya, ini benar, mungkin menarik kata Pak Sarip.
Harun Masiku penangkapan atau apa istilahnya.
Dengan tidak temukannya ya.
Dan bisa makan waktu yang makin lama.
Itu menjadi taruhan bagi kredibilitas banyak institusi.
Jadi institusi yang terkait banyak di situ ya.
Khususnya ya tadi yang punya otoritas mengeluarkan status DPO tadi.

Juga Kumham, kepolisian.
Kan banyak lembaga lembaga negara di sana.
Tetapi begini juga.
Ya, bisa jadi terbukanya atau menyerahnya atau mungkin kalau Harun Masiku ini muncul.
Itu jadi kotak Pandora juga yang kemudian memenuhi yang lain.
Tapi justru untuk membuktikan ketidakadanya itu kan justru bisa terbalik.
Artinya dengan segera muncul.
Memberikan klarifikasi misalnya ke pihak berwajib yaitu KPK.
Maka bisa jelaskan atau bisa terang apa yang selama ini jadi asumsi banyak orang.
Kan gitu. Nah, itu satu, Putri.
Yang kedua juga begini.
Apa namanya soal ya misalnya ini isu isu ini bergeser saya lihat.
Yang awalnya kan soal suap ya.
Kemudian ditangkap KPK, muncul aktor banyak yang nama di sana, satunya Harun Masiku.
Ini bergeser ke bolanya di Kumham.
Soal tadi pengawasan.
Keluar masuk.
Keluar masuk.
Nah, ini justru menimbulkan persoalan baru kan yang kemudian munculkan banyak interpretasi.
Ya, yang awalnya misalnya ada yang menduga termasuk melaporkan Menkumham bahwa menghalang halangi misalnya begitu.
Tapi kan spekulasi masyarakat masih terus berkembang.
Dan ini menurut saya juga ujung masalah ini kan awalnya dari masalah yang sebelumnya gitu loh.
Jadi kalau misalnya tidak segera terkelola dengan baik, menurut saya juga akan muncul banyak percikan percikan masalah baru.
Yang merembet ke politisi atau ke institusi yang terkait seperti itu atau aktor terkait.
Tapi begini, kalau misalnya sekarang seberapa buruk sih sebenarnya dampaknya ini kepada image?
Image Pak Jokowi terkait pemberantasan korupsi.
Ya begini, ini juga taruhan juga bagi pemerintahan Pak Jokowi juga.
Artinya begini, sebenarnya tidak secara langsung, tetapi kan aparat yang bekerja itu kan di bawah kita sistem presidensial kan.
Semuanya kan di bawah presiden.
Artinya ketidak misalnya proses penanganan yang dianggap ini kan yang dilawan persepsi publik sebenarnya.
Terlepas dari proses hukum sedang berjalan, tapi persepsi publik juga berjalan terus gitu loh.
Di berbagai arena, sosial media dan lain lain.
Nah, kalau misalnya semakin lama semakin lambat, maka persepsi itu kan semakin membuat negatif gitu.
Artinya distrust itu muncul mulai berkembang dan makanya itu menurut saya ini juga bagian dari taruhan, semakin lama tentu semakin beresiko.
tentu semakin beresiko
Distrust itu sendiri gitu.
Dan kita tahu itu sudah muncul dari tahun lalu ketika misalnya undang undang KPK, RUU KPK dan kemudian jadi undang undang KPK itu dimunculkan.
Itu kan sudah ada gelombang riak riak sampai demonstrasi.
Nah, sekarang mungkin era baru juga, artinya era baru undang undang KPK muncul persepsi dalam, walaupun tim yang konon yang menangani Harun Masiku ini kan tim yang lama misalnya.
Tapi terlepas dari itu semua, ini kembali lagi politik itu persepsi, Putri.
Jadi kadangkala bahwa kita.
Sebagai politisi, institusi juga harus care dengan dinamika persepsi dan opini itu sendiri.
Bukan hanya fakta hukum atau fakta politik yang dikelola antar elit seperti itu.
Dan bagaimana Pak Syarif kalau melihat ini, bagaimanapun pada saat kita ingat pada saat zaman Pak SBY dulu memerintah,
Ada juga kasus yang melibatkan salah satu kader dari partai yang pada saat itu berkuasa, Partai Demokrat.
Penyelesaiannya berbeda dengan penyelesaian yang saat ini terjadi, yang kita lihat saat ini terjadi terkait dengan Harun Masiku.
Ya, pada saat itu SBY langsung turun tangan, tangkap, ya kan, dikasih time limit, dan ternyata bisa dibawa pulang pada saat itu.
Jadi artinya apa? Ada komitmen pemerintah dalam hal ini.
Ya, tadi sudah disampaikan ini kan menyangkut masalah sistem pemerintahan kita presidensial.
Bagaimanapun akibatnya kan presiden yang bertanggung jawab.
Saya pikir kayak kasus seperti ini, Kementerian Hukum HAM sekarang.
Dilematis. KPK juga sudah minta tolong kepada kepolisian.
Kepolisian belum menentukan apa hasilnya.
Dan tentunya kalau demikian pada akhirnya kan presiden yang harus tanggung jawab.
Kalau menurut Anda ini juga bisa menghasilkan distrust itu?
Oh pasti, semakin lama persoalan ini tidak terselesaikan, distrust itu akan semakin menguat.
Karena satu Harun Masiku, distrust bisa sampai ke mana-mana, sampai ke presiden, Mas Nyarwi?
Hal jadi gini, legitimasi dari kekuasaan itu kan ada di alam pikiran masyarakat.
Jadi bukan hanya di pemilu ketika nyoblos saja, tetapi itu official legal formalnya.
Tetapi kan pikiran masyarakat, persepsi terhadap khususnya kelas menengah yang jumlahnya besar sekarang.
An sekian juta itu cukup besar sekali.
Itu kan menurut saya penting untuk diperhatikan juga.
Dalam artian bahwa ketika misalnya muncul ketidakpercayaan, ya mungkin punya efek ke yang lain gitu.
Dalam artian pemerintah juga perlu menurut saya dalam hal ini presiden menunjukkan arah seperti apa.
Bahkan termasuk ya mengevaluasi tim yang bekerja untuk memfokuskan pada proses penegakan hukum.
Misalnya soal kalau memang tidak secara teknis presiden tidak terlibat langsung tentunya.
Soal penangkapan Harun Masiku, ada otoritas pejabat yang lain.
Nah, tetapi menurut saya kepastian, kan publik itu butuh kepastian ya.
Seperti apa? Kalau orang ini dianggap selama ini kan terjadi pengadilan.
Kita asumsi tidak bersalah juga dalam proses itu.
Tetapi paling enggak dengan munculnya itu, bersalah tidaknya itu kan proses yang lain.
Daripada asumsi asumsi terus berlipat ganda berkembang dengan spekulasi yang mungkin susah.
Liar banget.
Ya, begitu menurut saya.
Oke, Pak Syarif, jadi saran mungkin bisa memberikan saran sekarang kepada mereka yang berkaitan langsung dengan kasus ini.
Ya, pertama temukan secepatnya, ya kan, Harun Masiku.
Kemudian yang kedua.
Selesaikan secara hukum, betul transparan secara hukum.
Jangan ada istilah yang selama ini berkembang.
Jangan sampai dikatakan tajam ke bawah tapi tumpul ke atas.
Jadi betul-betul hukum itu ditegakkan dan tidak boleh ada tebang pilih dalam hal ini.
Dan harus diselesaikan secara transparan dan secara utuh sekalian.
Ini lebih bagus buat ini pembelajaran juga buat masyarakat.
Jadi masyarakat akan bisa membuat satu persepsi.
Oh, ternyata penegakan hukum di Indonesia itu ternyata tidak tebang terpilih dan sebagainya.
Kalau itu ingin kita terima sebagai persepsi yang benar.
Maka ya lakukanlah tindakan secara secepatnya.
Jangan sampai persoalan ini semakin tidak jelas, semakin berkembang.
Lebih bagus saya pikir itu.
Kita kan masih punya masalah yang lebih berat ya, bagaimana menumbuhkan ekonomi.
Banyak lapangan pekerjaan yang dibutuhkan, banyak kemiskinan yang harus diselesaikan.
Ekonomi kita tahun 2020 ini diperkirakan akan rendah sekali.
Apalagi Bank Dunia sudah mengatakan ekonomi dunia akan semakin menurun.
Nah, itu justru itu.
Nah, untuk semuanya itu ya harus trust ini yang harus dipelihara.
Termasuk dalam hal.
Bidang penegakan hukum.
Jadi saya menghimbau supaya masih banyak pekerjaan yang luar biasa.
Saya pikir itu lebih demi yang lebih besar ya, kita harus lebih banyak perhatikan.
Dan lebih pikiran kita lebih bagus kita curahkan kepada hal hal yang bermanfaat untuk rakyat secara langsung.
Saya pikir itu.
Oke, baik, kita lihat bagaimana penyelesaiannya terutama terhadap seorang Harun Masiku ini ya.
Mudah-mudahan dampaknya tidak ke mana-mana.
Mas Nyarwi, terima kasih banyak.
pak syarwi terima kasih banyak
ya terima kasih banyak pak putri
Hari ini sudah bergabung, kita membahas Indonesia Sepekan.
Dan setelah ini kami hadirkan informasi terkait dengan hujan deras yang mengguyur wilayah ibu kota.
Kemudian menyebabkan banjir di Jalan Medan Merdeka yang memutari kawasan Monas dan Istana.
Sejak Minggu pagi tadi.
Kami kembali dengan informasinya setelah jeda.